Sepanjang sejarah, generasi muda Indonesia selalu memiliki posisi khusus dalam perjalanan bangsa ini.
Mulai dari Sumpah Pemuda, proklamasi kemerdekaan hingga reformasi.
Tidak lepas dari kontribusi langsung pemuda dan pemudi bangsa.
Generasi Baru Indonesia atau GenBI adalah sebuah wadah bagi mahasiswa-mahasiswa terbaik penerima beasiswa Bank Indonesia.
Visi pengembangan GNB yaitu menjadi frontliner atau garda depan BI terkait penyampaian informasi ke bank sentralan.
Agent of Change, agen perubahan, dan role model di sekitarnya.
Serta future leader untuk menjadi pemimpin Indonesia di masa depan.
Leadership Camp tahun 2017 dilakukan sebagai bagian dari pengembangan wawasan, pengalaman,
Dan motivasi kepemimpinan sekaligus memperkuat networking antar sesama penerima beasiswa BI.
acara ini merupakan ketiga kalinya sejak dua ribu lima belas yang diikuti oleh empat ratus empat puluh perwakilan genb dari delapan puluh delapan perguruan tinggi negeri di indonesia

Penguatan kapasitas generasi baru Indonesia atau GenBI dilakukan antara lain melalui pengembangan soft skill.
Individual berupa pelatihan penulisan, public speaking, entrepreneurship, serta pelatihan lainnya.
Selain itu, penguatan kapasitas Genbi juga dilakukan melalui pembekalan terkait pelaksanaan tugas dan kebijakan Bank Indonesia.
Generasi baru Indonesia harus mampu hadapi tantangan masa mendatang.
Dan semakin kuatnya globalisasi.
Kondisi itu jelas membawa tantangan berupa kompetisi yang lebih ketat.
Saya meyakini bahwa globalisasi pada esensinya merupakan peluang emas.
Bagi adik-adik sekalian untuk dapat mewujudkan tujuan mulia pendirian bangsa ini.
Pada acara Genbi Leadership Camp tahun ini,
Provinsi Jawa Timur terpilih menjadi Genbi terbaik nasional 2017.
Serta perwakilan GenBI Banten Dani Legawa terpilih sebagai peserta terbaik Leadership Camp 2019.
Tujuan utamanya untuk memberikan kesempatan kepada GenBI-GenBI di berbagai daerah.
Untuk mengenal satu sama lain, untuk memperluas jejaring.
Juga tentunya untuk memberikan pembekalan dari aspek kepemimpinan, leadership.

Banyak sekali hal-hal yang menarik yang kami dapatkan di sini.
Mengenai tentang kepemimpinan, tentang keuangan di Indonesia.
Dan banyak sekali juga tentang budaya yang ada di Indonesia.
Yang baru, bahkan baru saya ketahui di Bogor ini.
GenBI akan terus memiliki semangat dan keberanian tinggi.
Dalam menciptakan inovasi baru, memiliki daya saing.
Serta siap menjadi pemimpin unggul di masa depan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.